Badan Pengungsi PBB UNHCR menyatakan pada Kamis 3 Maret,
Juta orang telah meninggalkan Ukraina sejak invasi Rusia sepekan yang lalu.
Angka ini ada kemungkinan akan terus meningkat.
Bahkan sekitar 4 juta orang diprediksi masih akan meninggalkan Ukraina.
Arus perpindahan pengungsi ini disebut UNHCR jauh lebih cepat dibandingkan dengan pengungsi dari Suriah.
UNHCR mencatat di Suriah jumlah pengungsi menembus 1 juta orang dalam waktu 3 bulan.